Dan saat ini kita sudah tersambung dengan Denti Piawai Nastiti.
Mahasiswa Indonesia yang saat ini berada di Inggris.
Halo Denti, Denti, bagaimana kondisi terkini di sekitar Buckingham Palace?
Bagaimana juga antusiasme masyarakat di sana?
Dan kami mendengar bahwa Raja Charles III dan juga permaisurinya.
Ini akan segera kembali ke London, apakah benar?
Selamat petang waktu Indonesia dan selamat siang waktu London.
Saat ini saya berada di Buckingham Palace.
Dan pada siang hari ini masyarakat berkumpul di Buckingham Palace.
Untuk memberikan penghormatan terakhir.
Memberikan ungkapan bela sungkawa gitu kepada Ratu Elizabeth.
Dan hari ini memang hujan deras.
Tetapi itu tidak menyurutkan semangat warga untuk berkumpul.
Dan tadi saya sempat berbincang-bincang juga dengan warga.
Menurut mereka ini adalah penghormatan terakhir.
Dan ucapan terima kasih terhadap Ratu Elizabeth.
Memimpin negara Inggris.
Bisa dijelaskan karena dari informasi yang kami dapatkan.
Bahwa begitu banyak warga yang memang saat ini berkumpul di Buckingham Palace.
Dan sebenarnya ada rangkaian-rangkaian tersendiri yang dilakukan.
Selama proses nanti.
Jenazah Ratu Elizabeth II ini akan dimakamkan di London.
Bagaimana proses itu dan juga bagaimana pengamanan di sana?
Ya, memang sejak pagi warga sudah berkumpul di sini.
Untuk memberikan penghormatan terakhir terhadap Ratu Elizabeth.
Warga datang membawa bunga dan berbagai ucapan gitu yang mereka buat sendiri.
Dan pengamanan di sini ini bukan pertama kalinya.
Saya datang ke Buckingham Palace.
Tapi ini pertama kalinya saya melihat warga yang datang ke Buckingham Palace.
Begitu ramai tetapi juga begitu sunyi pada saat yang bersamaan begitu.
Jadi warga berkumpul tetapi mereka dalam suasana hening gitu.
Untuk memberikan penghormatan terakhir terhadap Ratu Elizabeth.
Dan pengamanannya cukup baik walaupun banyak petugas yang berjaga.
Petugas tetap ramah, menyapa warga dan memberikan kesempatan kepada warga.
Untuk memberikan
Bunga atau menyampaikan bela sungkawanya begitu.
Dan saya belum mendapatkan informasi tentang prosesi pada hari ini.
Tetapi memang dikabarkan memang Ratu Elizabeth akan dibawa ke Buckingham Palace.
pada hari kedua setelah meninggal.
Jadi memang mungkin belum hari ini begitu jenazahnya dibawa ke Buckingham Palace.
Denti, tadi Anda nyatakan walaupun begitu ramai.
Apakah itu artinya benar-benar duka mendalam yang dirasakan oleh masyarakat Inggris?
Karena kita ketahui bahwa this is the longest reigning monarchy.
Ratu Elizabeth II dan bagaimana bisa digambarkan.
Bagaimana duka yang dirasakan oleh masyarakat Inggris, Denti?
Ya, betul sekali. Ketika saya datang ke Buckingham

Warga sudah berkumpul di depan istana.
Kemudian suasananya memang silent, tidak banyak orang yang berkomentar.
Semua hanya hening.
Semuanya berdiri menatap sambil membawa karangan bunga.
Membawa foto-foto dari Ratu Elizabeth gitu.
Jadi memang ini berbeda sekali.
Ramai, sangat riuh dengan kehadiran turis.
Maupun warga yang beraktivitas.
Tetapi hari ini.
Memang suasananya lebih hening gitu dibandingkan biasanya.
Denti, Ratu Elizabeth II ini membawa banyak perubahan terhadap kehidupan monarki di sana.
Begitu pula juga dengan budaya atau persepsi masyarakat terhadap monarki Inggris.
Apa saja kesan apa yang tertinggal di masyarakat di sana tentang Ratu Elizabeth II, Denti?
Ya, memang 70 tahun memimpin gitu suatu kerajaan ini bukan waktu yang pendek gitu.
Tadi saya sempat berbincang dengan warga gitu, mereka sangat terkesan dengan apa yang sudah dilakukan Ratu Elizabeth.
Selama berpuasa gitu, dan mereka sangat berkesan dan mereka sangat berterima kasih terhadap.
Apa yang sudah dilakukan.
Dan ini memberikan bela sungkawa dan kebanyakan warga yang datang itu tidak hanya warga London,
Tetapi juga mereka yang datang dari luar kota gitu.
Seperti tadi saya bertemu dengan warga, dia datang dari Oxford, menempuh perjalanan jauh.
Denti, kemudian tadi Anda menyatakan mereka sangat berkesan, warga di sana.
Khusus untuk memberikan penghormatan terakhir kepada Ratu.
Denti, tadi Anda menyebutkan bahwa warga sangat berkesan dengan kepemimpinan Ratu Elizabeth II ini.
Sikap apa atau keputusan-keputusan apa yang dilakukan oleh Ratu Elizabeth II?
Yang meninggalkan kesan mendalam untuk masyarakat di sana.
Atau perubahan-perubahan apa yang kemudian berdasarkan keputusan Ratu Elizabeth II?
Yang memberikan kesan yang sangat dalam bagi masyarakat, Denti.
Ya, tentu saja alasan.
Masyarakat datang ke sini banyak sekali ya dan berbeda-beda.
Tetapi yang saya tahu gitu selama ini memang masyarakat itu terkesan dengan bagaimana.
Kerajaan Inggris ini memberikan ciri khas sehingga dikenal oleh dunia.
Gitu. Itu sudah terlihat sejak Jubilee beberapa bulan lalu gitu ketika warga datang ke sini.
Dan mereka merasa bahwa Ratu Elizabeth II ini berhasil menyatukan oleh masyarakat gitu.
Yang datang dari berbagai latar belakang begitu.
Berhasil, salah satu sikapnya adalah berhasil menyatukan masyarakat dari berbagai latar belakang.
Itulah salah satu kesan mendalam yang ditinggalkan oleh Ratu Elizabeth II.
Terima kasih Denti atas laporan langsungnya dari Istana Buckingham di London.